Indonesia merasa terhormat untuk meneruskan presidensi G20 tahun 2020.
Presidensi G20 di Indonesia akan mendorong upaya bersama untuk pemulihan ekonomi dunia.
It's now my great pleasure to hand over the G20 presidency to President Widodo. Awalnya presidensi G20 Indonesia dilakukan pada tahun 2023 mendatang. Namun karena pada tahun depan Indonesia juga
Akan menjadi tuan rumah KTT ASEAN, maka pada tahun 2020 Indonesia melakukan negosiasi dan perundingan terhadap India terkait dengan pertukaran.
Presidensi G20. Lalu apa sih G20? G20 atau Group 20 merupakan forum utama kerjasama ekonomi internasional.
Yang beranggotakan negara-negara dengan perekonomian yang besar di dunia. Nah,
G20 ini terdiri dari 19 negara, termasuk Indonesia dan satu lembaga Uni Eropa.
Forum yang didirikan pada tahun 1999 lalu memiliki posisi yang cukup strategis.
Karena secara kolektif negara-negara G20 ini merepresentasikan
75% perdagangan internasional, dan
60% populasi dunia. Artinya,
Indonesia memegang presidensi.
Eksistensi Indonesia di depan negara-negara G20.

Nilai investasi dengan negara G20, nanti Bali akan menjadi kiblat pertemuan para
Pemimpin dari negara G20.
Atensi dunia nanti tahun depan akan tertuju pada Indonesia, khususnya Bali.
Dan ini tentu baik untuk kita. Kita ingin memberikan pesan kepada dunia bahwa
Anda tidak perlu lagi ragu untuk masuk ke Indonesia, menjadi wisatawan di Indonesia.
Karena kami bisa mengendalikan COVID-19 gitu ya.
Nah, ini tentu kan akan mengembalikan perekonomian di sektor pariwisata.
Utamanya untuk Bali dan tempat-tempat di mana wisata menjadi tumpuan untuk pertumbuhan ekonomi.
Nah, G20 ini membahas dua arus isu. Yang pertama adalah tentang finance tax dan Sherpa tax.
Nah, Finance Track ini membahas terkait dengan isu-isu yang berhubungan dengan keuangan, Locomotive. So many of
Ekonomi, dan internasional pajak.
Nah, sedangkan untuk Sherpa Talks ini nanti isunya akan fokus pada pembahasan geopolitik.
Anti korupsi, perubahan iklim, dan juga kesetaraan gender.
Nah, di presidensi G20 Indonesia ini, Indonesia memperjuangkan yaitu pemulihan ekonomi dan juga kesehatan.
Tidak hanya kepada negara-negara G20, tapi juga kepada seluruh dunia.
Salah satu tantangan presidensi G20 Indonesia ini bagaimana Indonesia.
Mampu merangkul dua negara rival ini antara Tiongkok dan Amerika Serikat.
Apalagi pada penutupan G20 kemarin, Presiden Tiongkok Xi Jinping tidak hadir secara langsung.
Ini yang menjadi tantangan bagi Indonesia.
Kedua, kita tahu bahwa antara Amerika Serikat dengan China juga.
Mereka memproduksi vaksin dan bukannya tidak mungkin bahwa vaksin ini menjadi instrumen politik.
untuk kepentingan-kepentingan nasional mereka.

Sudah dihadapkan pada permasalahan ini, bagaimana kita akan recover together.
Padahal vaksin itu menjadi hal yang sangat penting ya, yang harus dinikmati oleh semua warga di dunia.
Indonesia memiliki waktu satu tahun untuk bersolek di depan negara-negara G20.
Nah, Prof. Hikmahanto menambahkan bahwasannya salah satu tolak ukur presidensi Indonesia di G20 ini.
Adalah bagaimana Indonesia mampu merangkul tidak hanya negara-negara G20.
Tapi negara-negara di seluruh dunia dalam proses pemulihan ekonomi dan kesehatan.
Dan juga kesetaraan vaksin.
Semoga sukses Indonesia.
Vina Nabilah, Windri Hawadis, Jakarta.